Bus listrik ini diberi nama e-Innobus yang diproduksi PT Inka Madiun bersama dua perusahaan lainnya.
Yaitu Tron E dari Taiwan dan Piala Mas dari Malang.
Rabu siang, bus tersebut diuji coba oleh pemerintah Kota Madiun yang sudah melirik untuk membelinya.
Pada Inka, khusus untuk Kota Madiun ingin modelnya seperti kereta.
Kereta yang ada di Jepang itu.
Wah, antik itu ya.
Lah nek bis biasa oke tunggale kuwi listrik apa ora kan nggak ngerti.
Itu nanti untuk mendukung wisata, Pak, ya?
Iya, mendukung wisata.
PT Inka Madiun akan memproduksi beberapa jenis bus listrik sesuai dengan kondisi jalan yang akan dilalui.
Pertama, bis yang dibutuhkan kota-kota yang jalannya kecil memang 8 meter.
Rencana kami untuk kota besar ada yang 12 meter, ada yang articulated bus atau bis gandeng.
Bus listrik yang diproduksi PT Inka ini memiliki kecepatan maksimal
Km per jam dengan durasi pengisian daya atau baterai sekitar 3-4 jam. Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.